Pasca tewasnya Taruna STIP usai dianiaya seniornya,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Memutuskan tahun ini tidak akan menerima mahasiswa baru.
Dan mencopot jabatan direktur serta sejumlah pejabat di STIP.
Direktur serta sejumlah pejabat di STIP yang dicopot ini.
Dilakukan Menhub sebagai tindakan tegas atas kekerasan yang terjadi di lingkungan STIP.
Nantinya, kurikulum yang ada di STIP juga akan diubah menjadi lebih humanis dan berteknologi.
Sementara itu, untuk memutus tradisi senioritas yang memberikan dampak buruk.
Menhub memutuskan melakukan moratorium.
Yakni tidak menerima siswa baru di tahun 2000.
Hal ini bertujuan agar tidak ada lagi istilah senior.
Hal ini disampaikan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Saat mengunjungi rumah duka Putu Rustiananta.
Rustika, taruna STIP yang tewas usai dianiaya seniornya.
Kami sudah membebas tugaskan direktur dan beberapa pejabat di STIP Marunda.
Rasa bahwa tanggung jawab dan tim.
Tujuannya agar memutus tradisi jelek sehingga.